Itu cuma sampel.
Akan ada ribuan poster macam itu terpasang di kota Bandung.
Seluruh warga Bandung, termasuk keluarga, saudara, dan teman-teman kalian akan tahu bahwa kalian itu sesungguhnya adalah copet.
Kalau begitu, tetaplah menjadi mahasiswa dan mahasiswi saya yang baik.
Dan laksanakan secara bersungguh-sungguh dan bersahaja kewajiban kalian untuk melaksanakan KKN atau kuliah kerja nyopet.
Mereka tidak akan bisa lepas dari.
Gak akan terjadi lagi.
Soalnya saya mau berhenti jadi copet.
Kalau kalian berhenti jadi copet, kalian mau jadi apa?
Mau jualan cilok.
Siapa yang menginspirasi kalian?
Tukang cilok yang pernah saya beli ciloknya.
Mereka yang nyopet Mama.
Sekarang saya sudah punya foto kalian.
Kalian sekarang boleh enyah dari hadapan saya.
Hari ini baru saja kedua junior kamu mendapatkan pelajaran penting bahwa copet juga bisa kecopetan.
Selain itu, dia juga sudah bertemu dengan Ubed yang membuat keyakinannya untuk tetap berkarir sebagai copet menjadi goyah.
Papa tahu soal cara-cara orang nyopet?
Emangnya Papa dulu pernah jadi copet?
Papa dari dulu kerjanya jadi tukang cilok.
Terus papa tahu dari mana soal cara cara orang nyopet?
Dari cerita orang-orang.
Kirain papa bekas copet.
Ubed itu boleh dibilang dulu salah seorang copet yang paling berbakat di Kota Bandung.
Sayang disayang, dia insaf.
Kenapa dia insaf?
Tapi itu tidak mengherankan.
Saya juga dulu pernah mengalami hal yang sama.
Meninggalkan dunia percopetan dan mencoba bekerja seperti orang-orang pada umumnya.
Saya sedih, kecewa, kesel.
Tapi kemudian profesi sebagai copet tersenyum memandang saya.
Memanggil saya untuk kembali.
Terus copet-copet baru yang mau keluar itu gimana?
Tak akan semudah itu.
Dari kantor polisi.
Nengok si Bubun.
Gimana kabarnya si Bubun?
Masih tahanan sementara.
Kasusnya masih dalam proses.
Tersangka sebagai penadah.
Dia beli motor nggak ada surat suratnya.
Ada kemungkinan bebas.
Kita tunggu aja prosesnya.
Akang nggak ngebantu.
Akang kenal banyak polisi.
Saya lebih tertarik buat mikirin orang orang yang kerja di sini.
Bagaimana caranya bisnis bisa tetap bertahan.
Syukur-syukur bisa jadi lebih bagus.
Biar mereka bisnis tidak terpaksa tutup.
Dan mereka kehilangan pekerjaan.
Kamu masih kuat, Jang.
Kuat gimana maksudnya, Kang?
Bekas anak buah saya di bisnis yang dulu.
Yang masih bertahan.
Yang ikut di bisnis saya sekarang.
Bisnis yang tidak sebagus dengan yang dulu kita bayangkan.
Seperti dulu waktu Akang kerja ikut Kang Bahar.
Sampai nggak diperluin lagi.
Kamu masih muda.
Kamu masih punya kesempatan.
Kalau mau punya bisnis sendiri.
Saya mau bantu Akang aja.
Mempertahankan bisnis ini.
Nggak tahu, Kang.
Cuma itu yang ada di pikiran saya.
Selain Bubun yang ada masalah dengan polisi.
Teman teman kamu yang lain baik baik aja.
Kang Murad sama Kang Firman Sahpitra.
Ada masalah sama siapa?
Ada masalah di antara mereka sendiri.
Kalau versi Kang Murad, Kang Pipit.
Kalau versi Kang Murad, Kang Firman Sahpitra marah.
Karena nggak diajak jadi petani.
Akang sudah survei lahan pertanian di Lembang.
Akang sudah tanya-tanya, barangkali ada lahan yang mau dijual.
Tapi belum ada info.
Kalau kita jadi nanti tinggal di sana.

kita bisa sepertinya berpengalaman dengan lahan yang mau dijual
Hari.
Kang Murad cuma mau bawa keluarganya.
Istri sama anaknya.
Kang Murad cuma mau bawa keluarganya.
Istri sama anaknya.
Gak mau bawa Kang Firman Sahpitra.
Jadinya Kang Firman Sahpitra kecewa.
Thank you.
sebelum merasa takut
Mungkin dia bingung.
Istrinya sudah nggak ada.
Anak anaknya semua sudah nikah.
Sudah hidup masing-masing.
Kalau dia harus kehilangan partnernya yang sudah sekian lama.
Mungkin dia merasa sudah gak punya siapa siapa lagi.
Kamu hibur dia.
Yang penting dia terhibur.
Kalau kamu mau jaipongan di depan dia.
Bapak itu pengangguran gak?
Kalau dia pengangguran, miskin dan lemah iman.
Kita ajak jadi copet.
Kita bukannya udah mau berhenti jadi copet?
Buat apa masih ngajak orang lain buat jadi copet?
Iya.

Ada apa, Botak?
Saya bawa ulen sama tape ketan.
Kamu di mana?
Di rumah Mamang.
Bukannya Akang yang harus assalamualaikum.
Nanti Akang cerita.
Baru masak air.
Masak air dulu.
Kan kalau airnya nggak benar-benar panas.
Kan Akang bilang kopinya jadi nggak enak.
Jadinya lama atuh.
Esi masak airnya sedikit.
Ya udah, Akang tunggu.
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
Esi. Sebentar.
Lagi.
ya udah aku tunggu
Cek.
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
ya udah aku tunggu
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Ulen sama tape ketan buat Mamang.
Tadi saya taruh di atas meja.
Begitu bangun, Toto sudah hilang.
Gak tahu siapa yang ngambil.
Udah, hilang juga nggak apa-apa.
Esi, di hari ke-20 tahun kita nikah.
Tiba-tiba kepikiran sama Akang buat ngasih kamu hadiah.
Setengah hari Akang keliling kota Bandung.
Tadinya Akang mau beliin kamu baju.
Akhirnya Akang putusin buat beli sesuatu.
Yang bisa kamu pakai sehari lima waktu.
Nggak ada makan-makan.
Terima kasih.
Kang.

Bang.
Bang.
Jadi mau pinjam uang?
Ada yang mau kasih pinjam?
Ada temen saya.
Pak Wirya mau butuh berapa?
Orang Lembang yang mau pinjam uang jadi.
Sudah kamu cek?
Pipit hari ini nggak masuk lagi.
Nggak tahu sakit.
Nggak tahu karena masih marah sama saya.
Oke, nanti saya cek.
Barusan ada Kang Pipit.
Udah pulang lagi.
Tadi bilangnya habis ketemu komandan.
Kang Pipit mengundurkan diri.
Mengundurkan diri sebagai security.
Kata teman saya yang security juga.
Katanya habis menghadap komandan.
Mau mengundurkan diri.
Ini surat-surat tanah saya.
Saya lihat dulu.
Di depan Gedung Merdeka.
Lagi duduk duduk aja.
Ikut duduk-duduk aja.
Surat surat tanahnya masih girik.
Asal boleh kita bawa buat jaminan.
Terus kamu antar ke dia.
Asal surat-surat tanah bisa saya bawa buat jaminan.
Saya kira cuma mau dilihat aja.
Enggak, harus dibawa.
Saya butuh uangnya.
Iya, saya mau ketemu dia.
Udah beberapa bulan.
ini sudah kalahkan aku
Saya juga mau berhenti jadi security.
Mau jadi petani.
Kalau ada lahan pertanian di Lembang ada yang mau dijual.
Saya suruh kasih tahu saya.
Nggak sekalian dijual aja?
Kalau nanti mau dijual, bilang ke saya.
Belum ada niat buat ngejual.
Hai. Hai. Bukan kamu. Benar, Kang Pipit berhenti kerja jadi security. Iya, tadi saya udah desain.
Resign apa? Mundurkan diri. Resign? Iya. Terserah kamu aja tuh, Jang. Bukan terserah saya. Yang
Benar memang itu. Boleh. Yang penting kamu seneng. Bukan yang penting saya seneng. Yang benar memang.
Itu. Baiklah. Kalau begini. Salah, Kang Pipit. Apanya yang salah? Bukan baiklah kalau begini, tapi baiklah.
Kalau begitu. Kenapa ya? Saya salah terus. Mungkin karena saya belum sarapan. Kamu punya uang?
Hai. Apa kabar? Baik. Pesan dulu. Mau minum apa? Apa ya?
Cappuccino ya? Lainnya? Sambal yang banyak. Nanti sakit perut lagi. Sambalnya.

Iya.
Kamu beneran gak makan? Iya, saya sudah tadi. Baiklah kalau begini. Baiklah kalau begitu. Aku.
Ada ide bisnis. Bisnis apa? Bisnis kecil-kecilan. Iya, bisnis kecil-kecilan apa? Bisnis kecil-kecilan.
Makanan kecil. Mau buka toko di mana? Online. Rencananya aku mau ambil dari beberapa usaha.
Rumahan. Terus nanti jualnya pakai merek aku sendiri. Mereknya apa? Belum tahu, masih mikir.
mau kamu jual apa aja yang mau kamu jual apa aja yang mau kamu jual apa aja yang mau kamu jual apa aja
Makanan kecil tradisional khas Jawa Barat, kayak opak, ranginang.
Kicimpring. Opak, rengginang, kecimpring memangnya masuk kategori makanan kecil? Kan.
Ukurannya besar. Nggak tahu juga deh. Pokoknya makanan khas Jawa Barat.
makanan khas jawa barat
Cina.
makanan khas jawa barat
Kenapa Kang Pipit berhenti kerja jadi security?
Biar nggak ketemu Murad.
Memangnya Kang Pipit sekarang sebel pisan?
Sampai gak mau ketemu Kang Murad.
Berarti kamu harus hunting ke pelosok-pelosok.
Di Bandung juga masih banyak kok yang suka bikin makanan tradisional kayak opak, ranginang, kecimpring.
Terus tujuan kamu bahas ini sama aku apa?
Mau ajak join?
Gak usah ikut dagang.
Makannya sudah berapa?
Aku kebagian untungnya nggak?
Itu kalau kamu untung.
Kalau kamu rugi?
Ya jangan sampai rugi.
Tapi resiko rugi dalam usaha kan pasti ada.
Kamu rentenir?
Ya terserah istilahnya apa.
Aku cuma pengen investasiku aman.
Saya barusan ketemu Kang Pipit lagi.
Dia malah minta dibayarin makan.
Dia mah orangnya emang begitu.
Saya ajak ngobrol pelan-pelan soal masalah sama Kang Murad.
Sambil nemenin dia makan, gak tuntas.
Dia buru-buru mau pulang.
Kita kan keluarga.
Masa pecah cuma karena salah paham?
Jadi saya harus gimana?
Udah ketemu Kang Pipitnya?
Gak usah, Kang.
Pakai bayar parkir segala.
kami juga itu
Saya barusan ketemu Kang Pipit lagi.
Dia malah minta dibayarin makan.
Dia mah orangnya emang begitu.
Saya ajak ngobrol pelan-pelan soal masalah sama Kang Murad.
Sambil nemenin dia makan, gak tuntas.
Dia buru-buru mau pulang, mules katanya.
Jangan, Kang. Kita kan keluarga. Masa pecah cuma karena salah paham aja?
Jadi saya harus gimana?
Udah ketemu Kang Pipitnya?
Gak usah, Kang. Pakai bayar parkir segala.
Ketemu Kang Pipit.
Kang Firman Sahpitra.
Ada urusan apa lagi?
Mau ngebahas masalahnya sama Kang Murad.
Masih belum beres.
Ledang, ledang.
Iya, saya pernah ketemu dia.
Ledang, ledang.
ledang ledang ledang
Eh, Kang. Ada apa?
Saya udah lama pergi dari sini.
Saya lupa jalan ke toilet.
Kumpulin semua teman kamu.
Anak buah si Bubun.
Selamat siang.
Om.
Mau beli cilok?
Mau ngelanjutin omongan yang kemarin.
Ada kejutan buat kamu.
Pergi ke alun-alun.
Di sana terpasang poster bagus yang bisa bikin hidup kamu dan teman kamu susah.
Sebaiknya kamu lihat sekarang juga.
Maaf Om, saya harus pergi dulu.
Ada urusan penting.
Mereka pasti akan kembali.
Saya ada di sini.
Lama sebelum si Bubun datang ke sini.
Setelah saya dan teman-teman yang lain pergi.
Sejarah si Bubun.
Di sini sudah tamat.
Kembali di sini.
Sama teman ada 9.
Alun-alun, di sebelahnya yang ada pagar seng.
Kapan kita foto berdua?
Gak usah banyak nanya, cepet ke sini sekarang. Urusin parkiran, jangan.
Liatin perempuan aja. Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Cari apa, Teh?
Opak, ranginang, kicimpring.
Biar saya yang parkir motornya.
Mau ngecek jualan kicimpring?
Nggak bisa ditelepon aja Mang Udungnya?
Ini produksi siapa?
Mau beli banyak?
Ke saya aja juga bisa, nggak usah langsung.
Saya mau beli buat dijual lagi.
Mau beli langsung dari yang bikin.
Kalau Akang nggak mau ngasih tahu, nggak apa-apa.
kita bisa beli harga
Buat dijual lagi.
Bukan, saya cuma bagian marketing.
Itu cuma sampel.
Akan ada ribuan poster macam itu terpasang di kota Bandung.
Seluruh warga Bandung, termasuk keluarga, saudara, dan teman-teman kalian akan tahu bahwa kalian itu sesungguhnya adalah copet.
Kalau begitu, tetaplah menjadi mahasiswa dan mahasiswi saya yang baik.
Dan laksanakan secara bersungguh-sungguh dan bersahaja kewajiban kalian untuk melaksanakan KKN atau kuliah kerja nyopet.
Mereka tidak akan bisa lepas dari cengkeraman.
Teteh ini mau beli kicimpring banyak.
Buat dijual lagi.
Bukan, saya cuma bagian marketing.
Itu cuma sampel.
Akan ada ribuan poster macam itu terpasang di kota Bandung.
Seluruh warga Bandung, termasuk keluarga, saudara, dan teman-teman kalian akan tahu bahwa kalian itu sesungguhnya adalah copet.

Kalau begitu, tetaplah menjadi mahasiswa dan mahasiswi saya yang baik.
Dan laksanakan secara bersungguh-sungguh dan bersahaja kewajiban kalian untuk melaksanakan KKN atau kuliah kerja nyopet.
Mereka tidak akan bisa lepas dari cengkeraman.
Ada yang mau beli kecimpring kita dalam jumlah banyak.
Buat permulaan, katanya mau beli 100 kilo.
Buat dijual lagi.
Iya, tapi pakai merek dia sendiri.
Pakai merek dia sendiri.
Kamu ke sini aja, ngomong di sini, biar saya nggak bingung.
Kelihatannya lagi seneng.
Kecimpringnya ada yang mau ngeborong.
Saya belum selesai ngomong udah langsung jalan.
Sudah punya suami apa belum?
Tahu dari mana?
Saya berharapnya begitu.
Ini saingan kamu.
Ngaca, kamu yang ngaca. Ternyata kita nggak bisa berhenti jadi copet. Iya. Mungkin ini nasib kita.
Ngapain pegang-pegang tangan aku? Aku mau ngomong. Kan bisa nggak harus sambil pegang-pegang. Ya udah.
Jangan marah atuh. Nanti aku nggak jadi ngomongnya. Kan dari tadi juga udah ngomong. Iya. Sok sekarang kamu.
Diubah. Maksud kamu kita tetap bisa berhenti jadi copet? Iya. Gimana caranya? Nggak tahu.
Si Bubun pasti gak bakalan rela posisinya saya ambil alih. Dia kan di penjara. Tahanan sementara.
Di persidangan nanti bisa aja dia divonis bebas. Kita bisa divonis bebas.
Kalaupun nanti divonis bersalah, hukumannya nggak lama. Setelah bebas, mungkin dia kembali.
Ke sini. Kalau dia balik lagi gimana? Di sini dia sudah tidak punya tempat. Sejarah dia sudah tamat.
Kalau dia maksa mau ngerebut lagi tempatnya? Kita perang. Sekarang yang harus kita waspadai.
Pasti ada yang masih berpihak ke Bubun. Bos kita bos Bubun.
Bukan Kang Cecep. Kamu mau ngelawan? Saya mah enggak. Saya udah ngerasain perut saya ditinju sama
Dia rasanya semua isinya mau keluar. Jangan sombong. Saya juga udah ngerasain tinjunya Kang Cecep di perut.
Saya mau nyobain lagi sampai kamu diangkut ke unit gawat darurat. Di terminal ini ada penguasa yang
Sebenarnya. Kita cuma orang-orang yang numpang berbisnis.
Mereka harus tahu kita harus permisi.
Tadi si Ujang bilang ada yang mau ngeborong kicimpring buat dijual lagi, tapi mau pakai.
Merek sendiri. Masih belum jelas. Makanya si Ujang akang suruh ke sini.
Kang Mus pergi? Iya. Ke mana? Nggak tahu, nggak bilang.
Kamu di mana? Di kantor. Kan saya suruh ke sini. Ke sini mana? Rumah saya. Saya kira ke
Kantor, soalnya waktu saya pergi Akang di kantor. Itu kan tadi, ini sekarang. Maaf, Kang.
Si Ujang nyasar. Nyasar ke mana? Disuruh ke sini malah ke sana.
Ke sana mana?
Kantor. Atau bukan nyasar, itu masalah alamat. Salah alamat itu nyasar, Esi. Boleh. Boleh apa?
Salah alamat itu kalau mau Akang bilang nyasar, boleh.
Kapan kamu ada rencana ke toko sepatu? Belum ada rencana, Mak. Rencanain atuh, Mus.
Kenapa, Mak? Kalau kamu ke toko sepatu, ingat emak. Terus? Beliin emak sepatu Adinda. Emak mau minta dibeliin.
Sepatu Adinda. Iya.
Yang gambarnya daun singkong tiga.
Mus tahu. Buat dipakai latihan badminton sama Susi Susanti.
Kalau Akang nggak ada uang bilang aja sama emak.